Kita beralih ke informasi dalam negeri. Komite Pemilihan PSSI mengumumkan 11 nama calon ketua umum, 21 nama calon wakil ketua umum, dan 91 nama calon anggota Exco PSSI yang mendaftar untuk bertarung di Kongres Luar Biasa Pemilihan pada tanggal 2 November mendatang.
Proses pendaftaran ini berlangsung sejak tanggal 12 September dan berakhir tanggal 3 Oktober yang lalu.
Masing-masing dari 11 calon ketua umum PSSI ini setidaknya minimal mendapat satu dukungan dari anggota PSSI.
Salah satu syarat lain yang harus dipenuhi adalah tiap calon harus aktif di lingkungan PSSI minimal selama 5 tahun.
Soal rangkap jabatan, Komite Pemilihan PSSI menyebutkan tidak ada aturan yang melarang hal tersebut.
Semua kelengkapan persyaratan administratif akan kembali diperiksa hingga tanggal 8 Oktober.
Surat keterangan pengadilan yang menerangkan bahwa yang bersangkutan terbebas dari segala tindak pidana.
Komisi Disiplin PSSI juga akan memeriksa integritas dari seluruh calon, apakah pernah terlibat tindakan tidak terpuji di dalam dan di luar lapangan.
Setelah melewati tahap banding, Komite Pemilihan akan mengumumkan secara resmi calon Ketua Umum PSSI pada tanggal 23 Oktober mendatang.